Ini nih Mas, Reva tuh bandel banget, Mas.
Belakangan ini tuh Reva selalu pulang malam, terus jalan-jalan terus sama Boy.
Kayak nggak tahu waktu gitu selama nggak ada Mas. Parah deh, Mas.
Aku udah coba ngingetin Reva, tapi Reva itu nggak mau denger, dia tetap aja pergi sama Boy.
Dan Mas juga tahu gak sih Mas, aku tuh nungguin Reva tuh sampai ketiduran di sofa.
Udah kayak satpam, nggak pulang-pulang Reva. Bener-bener kelewatan banget, Mas.
Oh iya, harus diingetin, harus dikasih tahu, harus dikasih pelajaran.
Pelajaran si Reva mas.
Nah gitu juga kali, Rev. Kalau lu kenapa-kenapa gimana?
Udah deh, Re, gak usah sok jual mahal. Itu udah malam, kalau kita kenapa-napa gimana?
Gue sih ogah kalau nggak dianterin.
Yuk. Gue denger ada anak geng warrior yang digebukin. Sama siapa?
Lu denger dari siapa?
Kata tukang ojek, dia sendiri ngeliat kalau misalnya anak geng warrior itu digebukin sama anak geng Menteng.
Berhasil kan ide kita?
Biar tau rasa tuh anak warrior.
Kita berhasil kali ini ya.
Biar mampus tuh anak warrior.
Udah, ayo coba sekarang.
Bareng lo aja gak apa-apa kok. Anterin gue ya.
Nggak mau ah, ntar boy cemburu lagi sama gua.
Kayak gak seneng gitu ngeliat gue.
Dia takut, Boy. Takut jatuh cinta sama lo.
Bener tuh, Ray. Sebenarnya Reva ini emang takut jatuh cinta sama gue.
Gue tuh bukannya takut jatuh cinta sama lo.
Tapi ya udahlah, nggak apa-apa lah.
reva kalo emang lo gak takut jatuh cinta sama si boy

Ngeliat lo. Apalagi kalau lo lagi cemberut tuh. Nahan senyum tuh. Rev, maksud gua, mood hati lu tuh agak labil tau gak? Emang sih, mood hati lu tuh sekarang lagi enak, enak banget. Tuh, mukanya nahan senyum gitu tuh. Nah, enak tuh liatnya. Tapi kalau
Tiba-tiba mood lo berubah lagi, ya gak mau ketemuan sama gua, marah-marah.
Enak banget tuh moodnya kayak gitu tuh. Makanya hari ini gue bakal nikmati kesempatan kayak gini. Gue bakal manangin lo terus.
Sampai lo masuk rumah. Lo diem-dieman kayak gini sih? Udah lo pulang deh, betah banget sih di rumah gue. Bilang aja lo yang nggak mau nggak ketemu gue. Kan gue udah bilang tadi kalau gue tuh masih pengen di sini.
Deket lagi tuh. Reva. Lo tuh bener-bener keterlaluan ya. Lo tuh gak ada otaknya apa gimana sih? Selama gak ada papi,
Bodoh. Ya kali telepon gak dicolok bisa ada suaranya.
Adriana, Adriana, makanya kalau mau ngelawan gue pinter dikit.